Diduga sopir mengantuk, sebuah taksi bandara terjun ke sungai di Desa Kalanganyar, Kecamatan Sedati.
Tidak ada korban jiwa dalam laka tunggal ini setelah warga yang mengetahui kejadian langsung mengevakuasi sopir dan ketiga penumpangnya.
Inilah video amatir milik warga.
Sesaat setelah sebuah taksi resmi Bandara Internasional Juanda.
Terjun ke dalam sebuah sungai di kawasan Desa Kalanganyar, Sedati, Sidoarjo, Minggu siang kemarin.
Dalam video terlihat, penumpang taksi, seorang perempuan dan dua anak yang diketahui anak dan istri sang sopir.
Berhasil keluar dari taksi menuju pinggir sungai.
Sementara sebagian warga berusaha menolong mereka, termasuk sang sopir.
Warga menduga sang sopir mengantuk hingga tak dapat mengendalikan mobilnya.
Hingga tiba-tiba berbelok dan akhirnya terjun ke dalam sungai.
Langsung dari arah sana terus ke sini, langsung jebur ke sini.
Empat orang, Suami, istri, terus anak dua. Empat orang ya?
Mungkin ngantuk kali.
Mungkin ngantuk ya.
Meski viral di media sosial, namun hingga saat ini tak ada informasi jelas siapa sopir tersebut.
Dan apa penyebab pasti kejadian ini.
Karena tak lama pasca kejadian, mobil dievakuasi dan meninggalkan lokasi.
Bahkan petugas polsek setempat pun tak mengetahui adanya kejadian ini.
Riko Hadiansyah, Sidoarjo.